Perbatasan antar negara biasanya identik dengan kawasan terisolasi dan tidak tertata.
Namun distrik Sota, Papua yang berbatasan dengan Papua Nugini justru berbeda.
Harmoni kehidupan masyarakatnya dan juga upaya pengamanan yang optimal.
Bahkan menjadikan area perbatasan kedua negara ini ramah bagi siapa pun.
Sejumlah aparat TNI Angkatan Darat yang tergabung dalam Satuan Tugas Pengamanan Perbatasan.
Berjaga di pos jaga di Distrik Sota, Kabupaten Merauke, Papua.
Mereka berasal dari Yonif 503 Para Raider Kostrad.
Sebagai garda terdepan penjaga pilar kedaulatan dan keutuhan negara kesatuan RI,
Mereka sadar betul akan tugas dan tanggung jawab yang disandang.
Mulai patroli rutin hingga mengawasi segala bentuk aktivitas perlintasan.
Menurut petugas, warga kedua negara kerap melintas dengan beragam kepentingan.
Dari transaksi jual beli hasil kebun dan barang kebutuhan pokok,
Hingga urusan keluarga.
Petugas hanya memastikan jika seluruh aktivitas tersebut telah melalui pemeriksaan dokumen resmi.
Sesuai dengan aturan yang berlaku.
Jadi dengan modal surat izin imigrasi mereka sudah bisa masuk dan keluar.
Boleh masuknya hanya sekitaran kota sini saja.
Nggak boleh keluar dari Sota begitu.
Biasanya mereka ngapain kalau ke Soetta?
Kalau ke Sotas ini mereka keperluan dapur mereka belanja.
Mereka sekali belanja itu sekitar untuk satu bulan.
Jangan pernah membayangkan suasana ketegangan saat menginjakan kaki di kawasan ini.
Yang terlihat hanya harmonisasi kehidupan masyarakat khas tapal batas.
Bagi Norsediken, kawasan perbatasan adalah sumber rejeki.
Dia mengaku jika warga negara tetangga kerap mampir dan berbelanja sejumlah barang-barang kebutuhan sehari-hari.
Kapan belanja ke sini, Mama?
Ada setiap hari.
Apa biasanya yang mereka beli memang dari sini?
Atau mama beli juga dari sana apa biasanya?
Macam hasil kebun, mama biasa beli juga dari mereka.
Tambah dengan mak dong punya di sini.
Untuk mereka sendiri juga biasa beli macam beras.
Dengan hal-hal yang lain tambahan untuk kebutuhan keluarga.
Norce Deacon tak menampik jika warga kedua negara sudah saling ketergantungan satu sama lain.
Meski permukiman terdekat warga Papua Nugini berjarak sejauh
15 km dari perbatasan, mereka seolah tidak pernah absen untuk datang bertandang.
Kehidupan yang memang sepertinya cukup jamak terjadi di kawasan perbatasan antara Indonesia dengan negara tetangga.
Seperti dengan Malaysia atau dengan Papua New Guinea, biasanya memang ada seperti simbiosis mutualisme.
Di mana mereka saling ketergantungan untuk kebutuhan mereka sehari-hari.
Khususnya yang berkaitan dengan kebutuhan rumah tangga ataupun juga kebutuhan pokok.
Biasanya ada saling ketergantungan antara satu negara dengan negara lain.
Dan ini bentuk harmonisasi antara kedua negara, Indonesia di kawasan distrik Sota ini dengan kawasan Papua Nugini.
Harmoni kehidupan masyarakat di perbatasan Sota perlu dipertahankan.
Bahkan sinergi antara masyarakat dengan aparat penjaga perbatasan perlu diperkuat.
Agar mereka semakin bangga menjadi penghuni beranda depan republik ini.